Terletak di Kabupaten Majalengka, Jawa Barat, Bandara Kertajati diproyeksikan sebagai
Bandara terbesar kedua setelah Soekarno-Hatta. Memiliki landasan pacu tunggal sepanjang
Meter, bandara ini dapat menampung pesawat besar seperti Boeing 777. Di hari pertama beroperasi,
Para calon penumpang mengutarakan rasa antusias atas dibukanya bandara ini. Bangunannya megah ya.
Wah gitu kayak Jakarta dah. Pertama dari Kertajati.
Saya belum tahu ya Mbak ya, belum keliling-keliling juga. Jadi belum bisa.
Ini tapi bagus, emang lebih apa ya, auranya tuh bagus kayak Jakarta aja modelnya kayak.
Gitu. Oh, aku mau ngomong tuh, harus ada smoking area di lantai 3, biar orang-orang tuh tidak terkecoh.
Jati juga dianggap bisa berfungsi sebagai bandara penyangga untuk Bandara Soekarno-Hatta.
Yang menurut rilis dari Airport Council International pada 2022 masih menjadi salah
Satu bandara tersibuk ketiga di Asia Pasifik. Menurut Bey Machmudin, pejabat Gubernur Jawa
Barat. Pemerintah telah menyiapkan jalur transportasi bagi warga yang akan bepergian.
melalui Bandara Kertajati. 1,5 jam, jadi sangat tidak masalah dan dibandingkan biaya
juga sangat murah kalau kesini normal damri mungkin delapan puluh baik baik saja kalau ke sini normal damri mungkin delapan puluh baik baik saja
Itu yang bis, jadi ke Jakarta berapa? Mungkin mudah-mudahan Damri akan memberikan tarif khusus selama.
Masa. Pasti. Ya. Secara lokasi di Jawa Barat bagaimana optimalisasi dari Pemprov, Pak? Optimalisasi dari
Dari Jawa Barat ini kan ya tadi dari Bandung tidak jauh. Kemudian juga kami sudah menghimbau.
Pada ASN untuk menggunakan Kertajati ini. Saat ini tercatat sudah ada 34 penerbangan di Bandara
Kertajati. Setelah sebelumnya hanya beroperasi di hari Minggu dan Rabu.
Sejak 29 Oktober, bandara akan beroperasi sepanjang hari untuk melayani penerbangan.
Dalam negeri dan juga luar negeri.
Irina Wardani, Jimmy Chandra, Majalengka, Jawa Barat.